Mudik dengan mengendarai sepeda motor beresiko tinggi terhadap keselamatan pengendara.
Direktur Penegak Hukum Korps Lalu Lintas Polri Brigjen Aan Suhanan
Mengimbau warga tidak mudik Lebaran menggunakan sepeda motor.
Menurut Aan Suhanan, sepeda motor tidak cocok untuk menempuh jarak jauh.
Korlantas Polri mendorong masyarakat ikut program mudik gratis yang disediakan kementerian dan BUMN.
Program mudik ini menyediakan truk untuk mengangkut sepeda motor pemudik sampai kampung halaman.
Di kementerian, terutama dari Kementerian Perhubungan sebenarnya sudah menyiapkan untuk mudik bareng sepeda motor ini.
Nanti sepeda motornya diangkut oleh truk, ya, para pemudiknya masuk naik bis.
Artinya masyarakat masih bisa menggunakan sepeda motornya nanti di tempat tujuan.
Ini gratis ya, dari pemerintah sudah menyiapkan itu, mudah-mudahan ini bisa dimanfaatkan oleh masyarakat ya.
Meski pihak kepolisian mengimbau warga tidak mudik.
Menggunakan sepeda motor, sebenarnya tidak ada larangan untuk itu.
Mereka yang ingin mudik dengan mengendari motor sebaiknya melakukan pemeriksaan sepeda motor ke bengkel satu minggu sebelum berangkat.
Biasanya kita pengecekan itu satu pengereman.
Terus pergantian oli.
Terus kalau untuk yang Matic.
Kita harus ada pengecekan itu yang di bagian CVT.
Nah, di dalam CVT itu ada yang namanya fan belt.
Nah, itu kan wajib dicek.
Dirgakkum Korlantas Polri Aan Suhanan menjelaskan,
Polri akan membuka posko-posko mudik di sepanjang jalur arteri non-tol.
Agar pemudik yang menggunakan sepeda motor bisa beristirahat.
Dirgakkum Korlantas Polri menyarankan
Pengendara sepeda motor yang mudik sebaiknya beristirahat setiap 2 jam.
Untuk menjaga kondisi tubuh.
untuk menjaga kondisi tubuh
Arief Kurniawan, Nabil Haris, Jakarta.